Dewi. Masih lama.
Biarin aja mereka nungguin kita.
Terus kasih berapa ya?
Buat ulang tahunnya Jennifer.
Sebentar, sebentar, sebentar, sebentar.
Masa cuma 50 ribu sih?
Nanti nggak enak kalau Idoi tahu.
Dan ulang tahunnya juga setahun sekali. Ah.
Jangan 50 ribu deh.
Setahun sekali ini.
Tinggal ditulis namanya.
Tulis nama atau nggak usah ya?
Ini kan buat si Idoi.
Ikhlas di dunia.
Ah, nggak usah pakai nama lah.
Dari hamba Allah aja.
Makasih ya, Mak. Silakan ya, Mak. Assalamualaikum, Mak. Mak. Enak banget ya, Kang.
Tapi makan terus dari tadi.
Kayak sih buat modal puasa besok. Cara ngaturnya.
Apa, Debbie? Pah, kasih amplopnya.
Banyak-banyak. Kalau banyak-banyak nanti Jennifer bisa beli baju bagus.
Terus kasih berapa atau 5.000? Kasihan dong. Pokoknya jangan lebih dari uang.
Jajan Debbie, Pak. Ya udah, Papa kasih 10.000 aja ya. Cuman nanti malu dong. Masa orang kaya
Cuma ngasih uang 10.000. Ya udah deh, terserah Papa aja. Papa punya ide.